Gak ada lah.
Gila aja lu, namanya juga kita baru pertemuan pertama.
Mana ada langsung suka kayak gitu.
Kalau gue sih.
Gue ngeliat dia tuh kayak deg-degan gitu.
Gue ada feeling sama Ami.
Misalnya kita ditempatin di kelas A nih.
Tapi kita nggak cocok sama dosennya.
Nah, tapi jadinya kita bisa ya.
Pindah kelas gitu.
Ah iya sih, tapi kan kalian tuh sama-sama jurusannya.
Kalau nggak sama?
Yaudah deh.
ya udah deh
Aku jauhin kamu demi keluarga kita.
Kamu diterima kerja di sini.
Makasih banyak ya, Bu.
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu, Ibu.
Gue diterima kerja.
Apalagi kerjanya gak berat.
Gue masih bisa kuliah.
Emang beruntung deh kenal sama si Elis.
Gue bilang makasih dulu ah.
Elis, makasih ya.
Aku udah diterima kerja di kantor tante kamu.
Sekali lagi, makasih ya.
Sekarang ke mana?
Mana ya?
Cindy udah balik belum ya?
Sin, kamu sekarang lagi di mana?
Aku masih di kampus ini, kenapa?
Oh ya udah kalau gitu.
Soalnya tuh aku mau jemput kamu.
Nanti pas aku udah jalan ke sana.
Kan gak lucu kalau kamu udah pulang.
Oh, enggak kok belum.
Aku ini masih.
Ngisi-ngisi KRS.
Udah mau kelar sih.
Cuma abis itu aku masih kayak nunggu gitu buat foto kartu mahasiswa apa.
Kamu mau ke sini emangnya?
Kalau kamu mau ke sini aku tungguin.
Elis, makasih ya.
Aku udah diterima kerja di kantor tante kamu.
Sekali lagi, makasih ya.
Cie, kayaknya lagi berbunga-bunga nih.
Gue habis dapet WA nih dari Kak Haikal.
Oh, WA apa?
Biasa aja sih.
Dia ngucapin terima kasih gitu sama gue.
Soalnya kan gue udah nitipin dia di kantor tante gue.
Dia ngabarin kalau dia udah diterima kerja.
Alhamdulillah dong ya kalau gitu.
Berarti lo bakalan makin deket nih nanti sama Kak Haikal.
Oh, jadi lo suka sama Kak Haikal?
Muna banget sih, kemarin lu cuek, sekarang lu suka.
Gue cuma niatnya mau bantuin doang.
Soalnya tuh kemarin pas gue balik dari perpus.
Katanya dia lagi butuh kerjaan.
Ya wajar dong kalau gue bantuin.

gue bisa bantu dia
Karena kasihan banyak orang butuh kerjaan.
Lu bantu aja semua orang.
Lo bantu ke Haikal karena lo suka kan sama dia.
Jujur deh sama gue kalau lo tuh suka sama dia.
Gue jadi gak
Mendingan kita ke perpus aja yuk.
Kalau Ali suka sama Haikal.
Tau gini kan gue bisa jaga hati gue.
Supaya gak suka sama Kak Haikal.
Tenang, Ami, tenang.
Siapa juga yang suka sama Kak Haikal?
Tapi Kak Haikal ganteng.
Udah WhatsApp lu belum?
Kasih kemarin kontaknya.
Percuma dong kalau kayak gitu.
Gak ada, kagak ada.
Lagian juga ngapain sih dia telepon gue?
Gue juga bakal demen.
kalau dia yang nelpon
Dia yang nelpon gue.
Juteknya minta ampun.
Nyebelin, bawel lagi.
Kemarin kan mobilnya lu serempet.
Nah udah dia takut dimarahin bokapnya.
Ya wajar kalau cewek agak-agak gitu ya kan.
Batuknya pegang dulu.
Kok jadi belain doi sih?
Bentar, bentar, bentar.
Dari sikapnya yang sumringah.
Dari ketiga dede gemes yang kita temuin kemarin tuh.
Ya gak ada lah.
Namanya juga kita baru pertemuan pertama.
Kalau gue sih.
Ada feeling, Ki.
Gue ngeliat dia tuh kayak deg-degan gitu.
Gue ada feeling sama Ami.
Kan baru gue jelasin tadi.
Cewek jutek kayak gitu lo selera.
Amit kalau gue mah, Cin, Cin.
Si Ami tuh gak cuma cantik.
Walaupun dia jutek nih.
Lu gak tahu?
Mukanya tuh mirip kayak artis-artis TV, tau gak lu?
Kayak gitu kan, lucu-lucu kan.
Aduh, gimana sih ya?
Gue sebagai temen sih.
Iya. Gue tuh suka.
Cewek yang jutek.
Kalau menurut buku yang gue baca nih.
Cenderung penyayang, men.
Ketimbang cewek yang suka-suka.
Ah, tebar-tebar pesona ya kan.
Ngasih hati ke cowok ke sana ke sini ya kan.
Hati, jeroan, semuanya.
Usus dikasih tuh ke dia.
Mendingan yang jutek.
Coba deh lo liatin si Raya.
Kayaknya dari tadi dia tuh ngejauhin Mondi terus deh.
Iya ya, kayak rada aneh gitu deh.
Kayak Raya gak mau deket deket gitu sama Mondi.
Ada apaan ya?
Kamu coba dong tanya sama Mondi korek-korek gitu.
Ada apaan sih antara dia sama Raya?
Kok kayaknya dari tadi Raya aneh banget gitu sama Mondi.
Kayak Raya ngejauh gitu dari Mondi.
Kayak jaga jarak, ada apaan sih?
Padahal Mondi kayaknya dari tadi.
Biasa aja, tapi si Rayanya aja.
Kayaknya ngejauh terus dari Mondi.